Aku yakin bunda aku masih hidup.
Aku mohon padamu ya Allah.
Aku kangen sama Bunda.
Aku pengen ketemu sama Bunda.
Aku tahu Bunda gak akan ninggalin aku.
Tolong kabulkan doa aku ya Allah.
Aku kangen sama Bunda.
Aku nggak.
Aku lagi makan sama.
Biasanya apa pun yang
Kita makan, aku langsung kasih tahu Bunda. Dan bayangin makanan yang enak-enak.
Kasian sekali Bening.
Dia pasti benar-benar kehilangan bundanya.
Aku harus membantu Bening untuk mencari bundanya.
Semoga saja bundanya itu masih hidup.
Biasanya kalau ibu lagi sedih.
Atau lagi resah.
Dan berdoa sama Allah.
Allah pasti mengabulkan doa kita.
Benji kan kita ketujuh.
Makasih ya, Bu.
Udah ingetin aku.
Aku izin sholat duha dulu ya, Bu.
Yuk, sarapannya.
Iya. Enak kan nasi gorengnya?
Besok mau apa, sarapan apa kalau besok?
Emang enak, rasain.
Selamat pagi menjelang siang.
Selamat bekerja, Melis.
Semangat, semangat, semangat. Ayo semangat kerja.
Biar cepet gajian, biar gajinya cepet naik.
Berani-beraninya tiduran di sofa majikannya Meli.
Pikir.
Dikasih.
Pelajaran supir. Bangun, berani-beraninya tiduran di sofa majikannya Mel ya.
Maaf, Pak, Meli kira tadi supir.
Bapak ngapain kok tidur di sofa?
Banget, Pak. Saya harus mandi dulu.
Nyonya yang cantik dan unyu-unyu.
Waduh, waduh, waduh. Baru bangun tidur aja masih cantik bener.
Nyonya, maaf nih sebelumnya.
Bukannya Meli kepo.
Tapi Meli cuma pengen mau tahu aja.
Tadi Bapak tidur di sofa?
Kamu nih ya bener-bener ya.
Mau tahu aja urusan saya sama suami saya?
Jangan mentang-mentang kamu itu deket sama keluarga suami saya.
Terus kamu bisa mau tahu semuanya.
Jangan nanya macem-macem.
iya ramanya sekali banget
Lumbar, bikin emosi.
Ini kayaknya ada masalah nih. Ada masalah.
Tolong bantu aku ketemu sama bunda aku ya Allah.
Aku yakin bunda aku masih hidup.
Aku mohon padamu ya Allah.
Aku kangen sama Bunda.
Aku pengen ketemu sama Bunda.
Aku tahu Bunda gak akan ninggalin aku.
Tolong kabulkan doa.
Ya Allah. Amin.
tolong kaburkan doa aku
Aku udah gak ada uang sama sekali.
Gimana bisa aku mencari Bening?
Aku harus kerja sambil mencari benih.
Pertemukanlah segera aku dengan anakku.
Ibu panggil aku.
Sini sayang duduk.
Bening masih mau mencari bundanya kan?
Kalau gitu ibu temenin ya.
Kan Ibu udah janji.
Tapi kan bundanya Bening.
Sayang, gak ada salahnya kan kalau kita usaha.
Apalagi perasaan Bening mengatakan kalau ibunya itu masih hidup.
Iya, aku yakin bundaku masih hidup.
Semoga aja ya, Nak.
Perasaan kamu itu benar.
Jadi Bening gak sedih lagi.
Aura, ikut yuk.
Aku nggak ikut dulu.
Aku masih takut ketemu sama bos preman.
Gak apa-apa kan kalau aku nggak ikut, Bening?
Ya udah, kalau gitu Aura tinggal di sini aja ya.
Biar ibu sama Bening yang pergi.
Semoga.
boleh ya bu

Amin.

maaf ya neng
Aduh, Neng.
neng nanti aku nunggu
neng nanti aku nunggu
neng nanti aku nunggu
Aja temenin.
Kita kalau gitu.
Boleh ya, Bu?
Apa aja kok.
neng nanti aku nunggu
Tamu juga.
Saya bisa. Aduh, maaf.
Udah, Neng, di sini udah.
neng nanti aku nunggu
neng nanti aku nunggu
Maaf ya, Neng.